Empat orang yang diduga anggota kelompok Santoso kembali memperlihatkan diri pada Jumat siang.
Mereka muncul di Desa Sangkirona, Poso, Pesisir Selatan.
Menurut saksi mata, empat orang ini datang ke pondok milik seorang warga untuk meminta makanan.
Mereka mengenakan pakaian loreng, berambut gondrong dan menenteng senjata.
Warga langsung melarikan diri ke arah jalan raya dan melapor ke pos keamanan terdekat.
Dua regu tim serbu dikerahkan menyisir lokasi yang hanya berjarak 2 km dari jalan utama menuju Lembah Napu.
Kontak kelompok ini dengan warga menjadi indikasi mereka masih leluasa bergerak.
Meski pemerintah mengerahkan 3.000 personel elit TNI Polri dalam operasi Tinombala.
Pada Februari lalu, kelompok ini dituding membunuh polisi yang berjaga di Sangkinora.
Kilo kalau 1 kiloan. Ya, kalau dari sini kira-kira 1 kilo lagi. Iya. Turun gunung sampai di sana ada anu kuala lewat jembatan. Ya.
Itu bukit apa namanya? Bukit apa? Bukit apa?